Tujuh ekor lutung Jawa menjalani pemeriksaan kesehatan di Javan Langur Center, Kota Batu, Jawa Timur.
Pemeriksaan kesehatan ini dilakukan sebelum lutung-lutung ini dilepas liarkan ke alam.
Tim dokter dari Universitas Brawijaya Malang melakukan pemeriksaan kesehatan terhadap 7 lutung Jawa di Javan Langur Center Kota Batu, Jumat siang.
Pemeriksaan kesehatan ini meliputi pemeriksaan bobot tubuh, taring, darah, dan telinga.
Tim dokter juga memberikan vaksin dan vitamin untuk menjaga kesehatan lutung.
Tujuh lutung ini terbagi dalam dua kelompok.
Yakni kelompok dengan pejantan Emon berjumlah 4 ekor dan kelompok dengan pejantan Gimo berjumlah 3 ekor.
Semua lutung ini didapat dari sitaan pedagang liar dan dari warga.
Rencananya, lutung-lutung ini akan dilepas liarkan di hutan lindung Kondang Merak, Kabupaten Malang, Jawa Timur pada akhir September ini.
Pelepas liaran lutung ini dilakukan.
Untuk menambah populasi lutung di alam liar yang semakin berkurang akibat perburuan liar.
Sejak tahun 2012, Javan Langur Center telah melepasliarkan 54 lutung Jawa di hutan lindung Kota Batu dan Kabupaten Malang.
Jumlah tersebut kini sudah bertambah menjadi 62 lantaran 8 ekor lutung lahir di hutan.